Ke informasi selanjutnya, reklamasi 17 pulau di utara Jakarta menuai berbagai respon negatif.
Pulau C, D, dan G sementara harus dihentikan pengerjaannya sesuai SK Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Selain persoalan perizinan dan dampak lingkungan untuk sekitar pulau,
Proyek reklamasi tersebut juga mengakibatkan dampak lingkungan untuk wilayah lain.
Sumber material untuk reklamasi 17 pulau di utara Jakarta dipertanyakan.
Dampaknya juga dianggap negatif untuk wilayah lain.
Sesuai rekomendasi Dinas Perindustrian dan Energi Provinsi DKI Jakarta,
Material uruk berupa pasir dan material tanggul berupa batuan andesit.
Bisa didapatkan dari wilayah Serang, Lampung, dan Bangka.
Mereka harus melalui proses laboratorium.
Di mana laboratorium itu sudah melalui proses AMDAL.
Sehingga izin usaha.
Izin usaha pertambangan sudah direkomendasikan di tiap-tiap provinsi.
Dan itu menjadi rekom untuk pembelian material tersebut.
Namun pemerintah Provinsi Jawa Barat meyakini bahwa material batu justru didapatkan dari wilayah mereka.
Alasannya karena Jawa Barat adalah wilayah terdekat dan memiliki sumber material batuan melimpah.
Persen batuan andesit dari Jawa Barat digunakan untuk pembangunan di wilayah.
Tangerang, dan Jakarta.
Atas dasar inilah pemerintah wilayah Jawa Barat meyakini bahwa batuan dari wilayah mereka digunakan untuk pembangunan reklamasi Teluk Jakarta.
Pemerintah Jawa Barat cemas jika tingginya atau semakin tingginya permintaan batuan dari wilayah mereka akan memberikan dampak negatif yang lebih banyak.
Baik dari segi lingkungan maupun infrastruktur jalan yang semakin parah.
Ada setidaknya 95 perusahaan tambang batu yang berizin di tiga kecamatan di wilayah Jawa Barat.
Permintaan material batu yang tinggi dari wilayah Jakarta dan Tangerang membuat penambangan tersebut beroperasi non-stop 24 jam setiap hari.
Perusahaan penambang biasanya tidak langsung berhubungan dengan pasar atau pembeli.
Batu hasil tambang akan dipasarkan oleh pihak ketiga, seperti pengepul dan transporter atau jasa pengiriman.
Kami memang membutuhkan tiga item ukuran ya untuk.
Batuan atau armor, istilahnya batu gunung, mulai dari yang 300 kiloan sampai dengan 3 ton.
Dan ini tidak mungkin diperoleh dari satu tempat.
Kami tentu saja mendapat tawaran-tawaran dari para pemegang konsesi penambangan batu gunung ini, istilahnya penambangan bahan galian golongan C.
Banyak yang melaporkan kepada kami dan kami terus terang kami memberikan respon sesuai dengan kebutuhan kami.
Setiap hari lebih dari 3.000 truk yang mengangkut hasil tambang melintas di Kecamatan Rumpin, Parung Panjang, dan Cigudeg.
Artinya setiap hari lebih dari 80 ribu ton batu dikirim dari Jawa Barat menuju wilayah Jakarta dan Tangerang.
Apa sih yang membuat pemerintah Jawa Barat ini ada keyakinan bahwa material yang dari Jawa Barat ini digunakan untuk reklamasi di Teluk Jakarta ini?
Ya, ini kan pengakuan dari para penambang di Bogor.
Waktu itu kita kumpulkan sedang membahas jalan khusus tambang.
Lalu ketika memang itu benar digunakan untuk reklamasi Jakarta.
Apa risiko yang ditanggung oleh Jawa Barat sendiri nih, Pak?
Ya, saya katakan tadi sama isu yang dikemukakan juga oleh Bu Siti Nurbaya.
Memang harus ada kajian lingkungan hidup strategis.
Seperti juga di Pulau Tunda secara resmi untuk pasirnya.
Nah, untuk batunya di mana?
Sejak awal kita sudah tanyakan.
Dari mana material untuk membangun itu?
Sebab jangan sampai membangun di sebuah tempat lantas merusak di tempat lain.
Jadi harus dipikirkan secara menyeluruh, terpadu.
Bahkan yang saya heran adalah begitu banyak material masuk ke reklamasi pantai utara Jakarta.
Tapi nggak ada dokumennya dari mana kan itu. Nah, ini.
Ini ada apa?
Ini kan terjadi sebuah manipulasi-manipulasi yang menyebabkan juga bukan hanya di hilir tapi juga sampai di hulu.
Artinya jalan raya yang digunakan untuk umum tadi digunakan apa di.
Digunakan untuk alat angkutan tambang, itu jadi hancur.
Nah, karena hancur tadi muncullah ekses yang tidak kita harapkan, yaitu pungli.
Yang sudah bertahun-tahun berlangsung, itu luar biasa, 240 juta per hari itu punglinya.
Pemerintah Jawa Barat mengaku akan mendukung reklamasi selama dilakukan dengan cara yang baik dan memberi dampak yang baik juga.
Penggunaan sumber material untuk reklamasi juga sebaiknya bisa.
Yogi Tujuliarto, Jawa Barat.